Sakit apa ya? Mudah-mudahan nggak serius deh. Soalnya aneh.

Sih cuma replika, tapi katanya kalau dia udah punya uang mau dibeliin yang asli.
Mau beliin buat mama.
Kamu sampai pikirin seperti itu.
Kamu tahu ini sangat sangat berarti ya lukisannya bagi Mama.
Tapi Evita nggak perlu.
Ya.
Uang dari Kevin itu kita simpan, kita pakai buat keperluan kita.
Nggak apa-apa, Mama nggak perlu beli lukisan ini.
Katanya dia cuma pengen bikin Bu Hera senang.
Jadi nggak ada salahnya kan kalau dia pengen beli lukisan ini.
Pak.
Oke, ntar saya.
Siapkan ya. Dasar orang-orang goblok. Udah susah aja masih belaga sok kaya. Pakai beli lukisan segala.
Mending uangnya buat gua aja.
Itu untuk beli lukisan buat Mama. Aku harus kejar orang itu. Ayo Evita, kamu pasti bisa.
Sekarang kamu bisa berdiri.
Mbak, ini uangnya, Mbak.
Mama nggak perlu apa-apa lagi.
Lukisan yang terindah di dunia pun Mama nggak perlu, sayang.
Karena bagi Mama yang terindah adalah mendengar kamu bicara tadi.
Itu yang bikin Mama bahagia.
Kamu udah mulai sembuh, mulai bisa bicara.
Terima kasih Tuhan.
Ternyata di setiap kejadian itu selalu ada hikmahnya ya.
Coba kalau tadi kamu aja dicopet, Fit.
Sekarang kamu masih belum bisa berdiri sama belum bisa ngomong.
Aku bahagia banget.
Sekarang aku udah bisa bicara.
Berarti aku udah bisa kasih tahu mama kalau Anissa adalah Mira.
Dari kemarin-kemarin pengen ngomong terus.
Gak ada apa-apanya sama Risa.
Enggak serius.
Anissa, kamu jangan sampai kenapa-napa.
Kamu harus segera sadar.
Karena aku belum sempat kasih tahu kamu dan mama kalau kamu adalah Mira.
Tolong adik aku ya Allah.
Ibu ini keluarga dari pasien?
Dia kerja di keluarga kami.
Mudah-mudahan gak serius deh.
Soalnya aneh tiba-tiba pingsan.
Sehari-harinya kelihatan sehat.
Gimana kalau selama ini ternyata Anissa mengidap penyakit yang berbahaya?
Dan kita semua udah terlambat untuk menolongnya.
Ya Allah, aku mohon jangan sampai itu terjadi.
Tolong selamatkanlah adik aku.
Selama hidupnya dia selalu menderita karena kesepian.
Dan aku harus kasih tahu dia.
Kalau kita keluarganya.
Selama ini ada bersamanya.
Kamu sampai nangis kayak gitu.
Lebih baik aku sekarang.
Langsung kasih tau mama.
Siapa Anissa sebenarnya.
Kenapa suara aku nggak ada?
Kamu kan tadi udah bisa bicara.
Padahal ini tinggal sedikit lagi.
Dan Mama akan tahu siapa Anissa sebenarnya.
Tapi kenapa aku jadi nggak bisa bicara lagi?
Kenapa semuanya jadi seperti ini, ya Allah?
yang tidak dapat ditimum
Aku.